Relokasi pedagang pasar tradisional Rengas Dengklok di Jalan Proklamasi.
Kecamatan Rengas Dengklok, Kabupaten Karawang, Jawa Barat, Rabu sore berakhir bentrok.
Rencana relokasi yang ketiga kalinya ini mendapatkan perlawanan dari pedagang pasar.
Bentrok terjadi antara pedagang pasar dengan petugas gabungan Satpol PP, TNI, dan polisi.
Sejumlah petugas terluka akibat terkena lemparan batu, termasuk Sekda Karawang.
Pedagang pasar menghalau petugas dengan membakar ban di tengah jalan.
Sehingga petugas dan warga yang akan menuju pasar tidak bisa masuk.
Untuk menghindari jatuhnya korban, Pemda Karawang memilih menarik mundur petugas.
Meski demikian, rencana relokasi pedagang ke Pasar Baru Proklamasi akan tetap dilaksanakan.
Seorang petugas polisi yang bertugas di Direktorat Kriminal Khusus Polda Banten.
Dikeroyok di depan pintu rumahnya di Kelurahan Serang, Kecamatan Serang, Kota Serang, Banten pada Senin kemarin.
Akibatnya, korban mengalami sejumlah luka di wajah.
Dari rekaman CCTV rumah korban, para terduga pelaku pengeroyokan menghajar korban berulang kali.
Pengeroyokan baru terhenti saat sejumlah tetangga masuk ke teras rumah untuk melerai.
Korban kemudian dibawa ke rumah sakit untuk mendapatkan perawatan.
Dari keterangan keluarga, salah satu terduga pelaku pengeroyokan masih kerabat istri korban.
Aksi pengeroyokan diduga karena korban menegur salah satu dari istri terduga pelaku.
peristiwa ini telah dilakukan oleh pemda karawang
Ini telah dilaporkan ke polisi pada hari yang sama.
Polisi akan segera memanggil para pelaku yang identitasnya sudah dikantongi. Tim Liputan.